Gempa bumi mengguncang Kota Malang, Jawa Timur.
Meski pusat gempa berada pada kedalaman 69 km arah tenggara Kabupaten Malang.
Jawa Timur, gempa turut dirasakan hingga Kabupaten Jember.
Ya, dan akibat gempa ini hampir semua warga terkejut dan langsung keluar dari rumah.
Hingga saat ini belum ada informasi terjadinya kerusakan.
Gempa bumi yang terjadi di Malang sekitar pukul 22 lebih 10 juga dirasakan oleh warga yang ada di Jember, Jawa Timur.
Gempa dengan magnitude 6,2 itu sontak membangunkan warga.
Di perumahan Mastrip, Kecamatan Sumbersari ini misalnya, seluruh warga keluar dari rumah dan nampak berkumpul di sepanjang jalan.
Mereka khawatir akan terjadi gempa susulan.
Rasa itu goyang, terus tak kira apa, terus lihat banyu ngombak-ngombak gitu airnya.
Terus kerungu, iku denger kaca-kaca bunyi getar, banter.
Kira-kira berapa detik, Mas?
Mungkin sekitar 2 menit, kurang lebih 2 menit. Lembar.